Informasi lain, ratusan pendaki Gunung Lawu dipaksa turun gunung.
Ini dilakukan setelah kebakaran hutan Gunung Lawu yang hingga saat ini belum juga padam.
Akibatnya ada sejumlah pendaki terpaksa mendirikan kemah di pintu masuk pendakian Cemoro Sewu di Magetan, Jawa Timur.
Sudah lebih dari 3 minggu musibah kebakaran melanda Gunung Lawu.
Bahkan hingga hari ini masih tampak jelas kepulan asap pekat dilihat dari pintu pendakian di Cemoro Sewu, Magetan, Jawa Timur.
Sementara dampak kebakaran Gunung Lawu sangat dirasakan oleh ratusan pendaki.
Pasalnya, mereka akhirnya gagal mendaki Gunung Lawu sebab dilarang petugas.
Bahkan ratusan pendaki yang sebelumnya sudah berada di puncak Lawu untuk menyambut malam satu Suro juga dipaksa turun gunung.
Ini dilakukan untuk mengantisipasi jatuhnya korban jiwa akibat kebakaran hutan Gunung Lawu.
Jalur pendakian karena disinyalir ada titik api di dua lokasi.
Yang pertama di pos 5 jalur via Ceto, yang kedua di Jogorogo.
Yang membahayakan itu yang di jalur Ceto.
Makanya untuk sementara waktu dilakukan penutupan.
Menurut salah seorang pendaki, Alif Nurrohman.
Ia dan beberapa rekannya sudah berada di puncak Lawu.
Namun mereka turun lagi karena cuaca di Puncak Lawu sangat berbahaya.
Udah ke puncak, udah terus turun. Gitu.
Kalau kondisi cuaca di atas gimana, Mas?
Pas saya turun sudah nggak ada orang naik lagi.
Katanya banyak yang diturunkan.
Iya, tadi pas turun itu ada kok beberapa orang yang diturunkan.
Kenapa itu, Mas?
Ada titik info kebakaran.
Pantauan tim Basarnas, kebakaran di Puncak Lawu masih terjadi.
Bahkan kondisinya masih sangat membahayakan.
Sebab di Gunung Lawu,
Terjadi angin kencang.
Di atas kondisi api masih membesar.
Kemudian ditambah dengan badai yang cukup kencang.
Jadi kami harapkan teman-teman pendaki yang sudah berada di atas.
Untuk dihimbau untuk segera turun.
Karena kondisi di atas tidak aman. Ketika
Seperti diketahui, sudah menjadi tradisi setiap tahun.
Ratusan pendaki melakukan pendakian ke puncak Gunung Lawu.
Hanya untuk menyambut malam pergantian satu Suro.
Sementara kebakaran Gunung Lawu terjadi sejak pertengahan Agustus lalu.
Titik api diduga berawal dari area sekitar Candi Ceto.
Karena ada bekas api unggun yang ditinggal orang tak bertanggung jawab.
Selama 2 minggu lebih,
Kebakaran telah menghanguskan ratusan hektar hutan lindung.
Yang meliputi wilayah Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah.
Hingga masuk ke Kabupaten Ngawi dan Magetan, Jawa Timur.